Cowok yang lain. Lagian Putri juga udah kepelet nih. Bisa aja. Kepelet sama Mbah Ramzi. Eh, Mbah lagi.
Tapi gak mungkin ya. Kan Tante Putri yang paling Putri sayang, Tante Ella kan juga suka sama Ramzi.
Putri kan gak enak. Putri juga harus nyenengin Tante Putri.
Bos, katanya minta maaf ngaku salah. Itu kan ngasih obat. Ah, udah deh, lo nggak ngerti deh, Pong. Itu.
Bentuk kekecewaan gue. Gue ini cemburu, cemburu, cemburu. Lagian tuh obat, obat apaan? Tuh kencing anak.
Orok gua kasih. Buset. Iya.
Ngapain lagi kamu? Hai sayang. Gimana, udah baikan? Udah, lebih baik kamu tuh urusin aja.
Cowok kamu yang kampungan itu. Ih, bukan, dia bukan cowok aku, sayang.
Enggak, bukan. Kamu salah. Nggak mungkin. Udah deh sayang, kamu jangan marah-marah terus. Senyum sayang.
Senyum. Iya. Nah, gitu baru ganteng kalau senyum. Nah, biar kamu itu agak-agak dingin tuh badannya.
Karena di luar panas banget. Nih, sekarang aku bawain kamu nih. Kamu minum ya, sengaja.
Aku buatin spesial buat kamu, sayang. Yuk pintar yuk. Ulu ulu, tayang tayang. Minum ya.
Ayolah sayang, diminum kan buatan aku. Pasti rasanya enak ya. Minum ya.
Minum dong. Buatan aku.
Pak, tenang ya, Pak.
Tenang ya sayang ya.
Maaf Bu, Ibu sampai sini aja ya Bu ya. Sini aja Ibu. You know, the my son children is the best.
Sampean tahu semuanya.
Saudara Ramzi, Anda diminta untuk ikut kami ke kantor.
pak obat saya seluas di
Pak, obat saya semua asli. Minyak kayu putih, minyak cap kampak, sama minyak telon.
Apa sih?
Gak tahu mah, kayak difitnah.
Bang.
Dukun palsu.
Lu dukun yang terkenal itu kan?
Saya pengen tahu nih, bini ayah selingkuh apa kagak ya?
Jangan kita diemin, lebih baik kita gebukin.
Hei, jangan ribut.
Berhenti, berhenti.
Jangan pada berkelahi.
Saudara Ramli, Anda bebas.
Dibebasin, Pak. Yang benar.
Ada yang menjamin Anda.
Orangnya minta dirahasiakan.
Sekarang Anda boleh pulang.
tuh nggak pengen dari tadi
Jadi kan gue gak sempet digebok.
Lagi istirahat ya?
Nih, aku bawain kamu buah.
Nih, aku bawain jeruk buat kamu.
Gue ngapain makan buah?
Ya udah, kalau nggak mau makan buah, kamu mau makan apa, sayang?
Bubur ada nggak bubur?
Bubur? Bubur ayam.
Ya udah deh.
ya udah deh
Bentar ya sayang ya.
Mai, jangan lama-lama ya, Mai ya.
Eh, Maya. Eh, siapa lagi tuh Maya?
Kamu tuh gimana sih? Kamu udah lupa nama pacar kamu sendiri?
Kamu emang gak tahu diri ya?
Aku tuh udah ngerawat kamu berhari-hari di sini.
Pikir dong kamu, pikir.
Jangan-jangan kamu itu asli Portugal ya?
Tahu artinya Portugal apaan?
Persatuan Orang Turunan Gatel. Put, Put, Putri. Sekarang urus aja semuanya sendiri.
Kok KTP? Ah, tahu nggak artinya apaan? Enggak. Gue tak peduli. Put, Put. Dan satu lagi, gue minta lo jangan pernah Glenn sama gue. Apaan lagi tuh Glenn? Glendotan. Put, Put, Put. Ah, aku tahu sekarang kamu tuh lebih
Dukun bokis itu kan? Ya udah pergi aja sana, samperin.
Tuh dukun bokis, kawinin kalau perlu sekalian. Aduh, habis gimana ya? Putri BT8.
Butuh Tati tayang, tapi
Tak tahu tamat apa tuh. Yang penting.
Bokis. Putri. Putri.
Makasih ya. Putri udah.

put put put
aku tahu sekarang kamu tuh lebih pentingin dukun bokis itu kan
lo udah pergi aja sana
samperin tuh dukun bokis
kawinin kalau perlu sekalian
aduh abis gimana ya
putri bete delapan

kayaknya kamu sudah kebetulan banget
isi yang yang ini kan
oke oke berserah berasa itunya
terima kasih putri